Saatnya kami mengajak Anda untuk ke Australia untuk mengetahui bagaimana situasi Ramadan di sana, juga situasi pandemi saat ini apakah dilonggarkan ya terkait peraturan di sana.
Langsung saja sudah ada Mas Wasis di.
Canberra di Australia. Kita akan sapa.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mas Wasis. Sehat, Mas?
Halo, selamat pagi pula Mbak Ranov, Mas Ranov dan Mbak Dea. Waktu Canberra, alhamdulillah puji Tuhan sehat.
Baik, alhamdulillah sehat ya. sehat Ini.
Mas Wasis, boleh digambarkan nggak ke kita yang ada di tanah air nih bagaimana situasi Canberra khususnya ini kan dalam apa ya, dalam suasana Ramadan kemudian juga dan juga pandemi COVID-19.
Bagaimana Anda bisa gambarkan nggak kepada kami seperti apa?
Baik, kalau situasi pandemi di Australia sekarang sudah berangsur-angsur mulai kembali normal.
Artinya sekarang.
Pemerintah federal sudah memasuki tahap pertama dalam penanganan COVID.
Artinya ada beberapa kebijakan yang dilonggarkan, seperti halnya kalau di tingkat negara
ACT tempat saya tinggal sekarang itu 10 orang boleh berkunjung ke rumah.
Terus kemudian kafe, restoran mulai.
Dan universitas akan dibuka kembali tanggal 2 Juni.
Tapi seiring dengan adanya pelonggaran dibukanya sejumlah tempat seperti toko, perbelanjaan dan juga sekolah.
Apakah ada jumlah peningkatan kasus di Australia, Mas?
Secara umum tingkat kasus coronavirus di Australia tuh rendah, Mas. Kurang.
Sekarang dari
Terbaru kurang dari 100 orang yang meninggal karena COVID-19.
Kalau di ACT, Australian Capital Territory, tempat saya tinggal sekarang ini, itu zero case sejak 9 hari.
Oh ya, tadi kalau soal Ramadan di sini ya sepi kalau boleh dibilang.
Karena tempat tempat ditutup.
Tapi dua masjid besar di Canberra, tempat saya tinggal, itu di Gungahlin.
Sama di Jara itu juga mulai untuk membuka kembali.
Kemarin itu 10 orang diizinkan untuk Jumatan bareng di Gang Lintas.
Artinya nanti kalau pas sholat Id bisa sholat berjamaah ya Mas di sana?
Soalnya di sini kan kebijakan boleh berkumpul itu hanya boleh 10 orang.
Di outdoor, di lingkungan luar.
Artinya kalau mau menyelenggarakan sholat Id, saya kira belum.
Nah, ini tunggu lagi kebijakan dari Dewan Fatwa Australia sama kebijakan pemerintah federal.
Ada himbauan khusus dari KBRI terkait adanya pandemi di sana, apalagi suasana Ramadan?
Apakah diperbolehkan untuk saling silaturahmi atau buka bareng dan sahur bareng, Mas, di sana?
Di sini peran KBRI sangat aktif dan responsif.
Mbak, dalam memenuhi rasa rindu Ramadan para WNI di sini. Dengan baik.
Satu hal yang paling saya bikin terharu adalah mereka, sorry.
KBRI dan jajarannya itu menyelenggarakan takjil drive-thru.
Akhirnya Bapak Duta Besar.
Jajarannya itu memberikan takjil cuma-cuma bagi WNI yang ingin berbuka puasa.
Di lain pihak juga komunitas pengajian di Canberra yang tergabung dalam AIMPAC, Australia Indonesia Muslim Foundation.
Itu juga menyelenggarakan pengiriman takjilan secara gratis terhadap WNI.
Berpuasa di Canberra.
Artinya di sini semua WNI diaspora di Canberra saling bantu satu sama lain.
Artinya sejak kapan ini berlangsung drive thru untuk pemberian tajil untuk ke para WNI di sana?
Sejak awal Ramadan diberlakukan atau di pertengahan Ramadan, Mas?
Penasaran banget isinya tuh apa aja.
Apakah makanan makanan yang Indonesia punya atau gimana nih?
Jadi gini Mbak Tia dan Mas Rano.
Sebenarnya sejauh sebelum.
Pengiriman takjil drive ini.
KBRI juga sudah menginisiasi adanya pengiriman sembako secara cuma-cuma bagi para WNI yang ada di Canberra.
Jadi mereka membuka forum online yang kemudian dikirimkan secara langsung oleh pihak-pihak KBRI di Canberra.
Nah, kalau yang takjilan gratis ini itu diinisiasi.
Sejak awal Ramadan.
Jadi karena tahun lalu biasanya KBRI itu mengadakan pengajian dan juga acara-acara kegiatan lain.
Silaturahmi dan lain sebagainya.
Tapi karena ada pembatasan sosial.
Nah, sekarang KBRI Canberra itu menginisiasi itu takjilan drive-thru.
Ini seneng banget ya suasananya juga walaupun di tengah pandemi.
Tapi di Australia teman-teman WNI.
Di sana persatuan diasporanya juga keren, KBRI-nya juga komunikatif, bahkan ada drive thru takjil.
Terima kasih Mas Wasisto yang sudah bergabung, menyempatkan waktu untuk menggambarkan bagaimana suasana Canberra kepada kami.
Semoga Mas selalu sehat selalu.